Saudara, dua kalimat pamungkas dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri menjawab pertanyaan publik soal sikap partainya terhadap pemerintahan yang baru di bawah Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Dua kalimat itu, semua harus ada hitungan politiknya dan gue mainin dulu dong.
Lalu apa makna dari dua kalimat pamungkas Megawati di penutupan Rakernas kelima PDI Perjuangan?
Akhir pekan lalu, kami akan bahas bersama dosen ilmu politik FISIP UI yang juga Direktur Algoritma Research and Consulting, Aditya Perdana.
Mas Adit, jadi makna dua kalimat itu apa, Mas, kalau yang Anda baca? Apakah ini psywar dari Bu Mega?
Ya, saya pikir ini adalah satu clue yang untuk menandakan bahwa ada peluang-peluang yang masih terbuka lebar.
Meskipun banyak pihak, banyak analis yang mengatakan bahwa kemungkinan oposisi yang
Sikap oposisi yang diambil oleh PDIP itu akan diarahkan.
Yang kita lihat ya. Tapi artinya memang peluang itu masih bisa terbuka lebar untuk bisa bergabung di dalam pemerintah atau tidak.
Jadi di dalam konteks apa gue mainin itu untuk mengatakan bahwa apa pun bisa terjadi, Mas.
Peluang itu masih bisa terbuka lebar, jadi dan tidak ada pretensi apa pun untuk mengatakan bahwa PDIP tutup pintu terhadap peluang untuk masuk di dalam pemerintahan Pak Prabowo.
Saya pikir itu yang kesan itu yang kita baca ya dari apa yang disampaikan Bu Mega.
Analisis politik lainnya sebelum.
Seperti itu, Mas. Apa sih sebenarnya yang dimainin?
Dalam konteks bahwa orang masih berkalkulasi bahwa.
Jadi orang masih menduga duga gitu ya.
Kabinet memang sikap politiknya.
Artinya ada peluang untuk bisa masuk di dalam pemerintah.
Yang kedua adalah ada indikasi juga untuk mengatakan bahwa.
Pelaksanaan pilkada yang sudah di depan mata.
Semua partai politik termasuk PDIP.
Juga punya peluang untuk bisa berkoalisi dengan siapa pun.
Tidak ada satu tendensi untuk mengatakan koalisinya di tingkat nasional itu harus sama dengan apa yang terjadi di.
Misalkan di dalam konteks mereka tidak berkeinginan untuk berkoalisi dengan partai pemerintah misalkan.
Maka itu akan membatasi koalisi koalisi yang terjadi di daerah, Mas, di pilkada.
Jadi rasa rasanya memang interpretasinya lebih ke arah tujuan yang pragmatis ya.
Pragmatis untuk kepentingan dan strategi kemenangan PDIP.
Di dalam konteks pilkada ataupun juga memang di luar itu ya.
Masa depan pemerintahan selama 5 tahun ke depan itu.
Sehingga kemudian frase yang dimainkan itu memang konteksnya terhadap semua publik.
Tapi strategi-strategi yang secara spesifik dan khusus itu adalah.
Memang menjadi rahasia gitu ya di kalangan internal PDIP sendiri.
Mas Adit, mungkin nggak apa yang ditunjukkan Megawati ini adalah kode kalau
PDIP ini masih berkuasa loh di parlemen gitu, jangan macam-macam.
Ya, dalam konteks di parlemen hari ini faktanya memang.
Tetapi kan fakta politik yang kita lihat.
Pemilu 2019 dan 2024.
Dan juga korelasi dengan pemerintahan Pak Prabowo itu tidak sebangun.
Kita akan bisa mengatakan bahwa PDIP bukan menjadi bagian dari koalisi calonannya Pak Prabowo.
Menjadi partai yang punya kursi yang banyak gitu ya.
Sisa bulan masa pemerintahan Pak.
6 bulan ke depan itu.
Politik, mereka sikap politik bisa berubah.
Memang merasa tidak cocok dengan pemerintahan.
Di sana gitu ya. Tapi ya.
Politik yang akan bisa berbeda dengan pemerintah hari ini.
Pdip menurut pandangan saya juga.
Kecenderungan itu kan terlihat setelah.
Ada faktor Pak Jokowi yang menurut mereka apa namanya.
Menjadi bagian dari pemerintah ada Pak Prabowo.
Mas Adit, Anda juga menyebut kalau PDIP kan memang.
Masih partai pemenang pileg.
Lalu sebesar apa sih pengaruh PDIP?
Kursi mereka setelah nanti.
Kalkulasi kalau seandainya.
Partai pemerintah itu.
Kuat. Tetapi kalau dibandingkan dengan kondisi yang
Jokowi itu hanya menyisakan satu partai yaitu PKS ya, artinya dominasinya itu kan sekitar hampir 90% Mas.
Jadi kita punya ekspektasi bahwa meskipun nanti PDIP itu relatif besar gitu ya kursinya, tapi ini.
Akan membawa check and balances di dalam parlemen, di legislatif itu relatif jauh lebih baik ketimbang.
Misalkan pada masa masa sekarang gitu ya, yang kalau kita lihat susunannya itu kan apa namanya di dalam pemerintahan itu hampir sekitar 85%.
Atau bahkan 90%. Jadi artinya berapapun itu, Mas, dalam pandangan saya, apa namanya yang
Di luar pemerintahan itu harus kita hormati dan mereka akan membuat dinamika tersendiri yang membuat.
Situasi pemerintahan itu jauh jauh lebih, apa namanya, ada yang menyimbangi meskipun itu tentu tidak dominan.
Kalau kita perhatikan nanti kalau dalam penghitungan suara atau dan segala macam itu tidak mudah buat.
Yang oposisi ini. Oke, Mas Adit, Prabowo Gibran, presiden dan wakil presiden terpilih baru akan
Dilantik nanti Oktober dan juga itu ada jarak yang tidak terlalu jauh dengan pilkada serentak.
November 2024. Ini pengaruhnya seperti apa, Mas Adib? Ya, memang kan kondisinya.
Yang ditentukan itu beberapa bulan ke depan karena rekomendasi partai politik ya itu kan akan menentukan pembentukan koalisi partai politik.
Seluruh pilkada itu akan terjadi di bulan Agustus. Seingat saya tanggal 26 Agustus semua partai politik ataupun calon itu harus.
ditentukan itu beberapa bulan ke depan karena rekomendasi partai politik itu kan akan menentukan
kemudian membentuk bagaimana koalisi, bangunan koalisi di pilkada itu harus jelas.

Tadi seandainya misalkan apa namanya PDIP punya sikap politik yang kaku gitu ya.
titik kursial awal untuk kemudian membentuk bagaimana koalisi bangunan koalisi di
Di bulan Agustus. Betul pelantikan presiden untuk bulan Oktober, betul bahwa pilkada.
Dan itu bulan November, tetapi yang jelas itu
Bulan Agustus itu, sehingga kemudian.
Nanti setelah itu apa yang dilakukan?
Politik yang akan terjadi mana yang.
dipikirkan atau dipertimbangkan oleh.
Bisa mengajak PDIP masuk menjadi.
Oke, Mas Adit, kalau peluang
Untuk bergabung dengan pemerintahan terpilih.
Sosok Puan Maharani dari PDIP yang bisa.
Prabowo Gibran nanti. Kalau Anda melihat
Sekarang memang merupakan salah satu.
Punya pengalaman yang cukup signifikan.
Pernah menjadi menteri dan sebagai.
Elit elit partai politik ya itu juga.
Sering dilakukan oleh Mbak Puan, jadi saya pikir.
Memang itu sudah disebutkan kemarin ya.
Secara bercanda gitu ya.
Bentuk clue nya juga gitu ya untuk mengatakan bahwa.
Mungkin akan terjadi dalam waktu dekat.
Kita nggak tahu itu apakah benar atau tidak.
Saja apa namanya kenyamanan.
Berkomunikasi dan segala macam itu juga menjadi faktor.
Jadi ada nilai plusnya juga di situ yang kemudian.
Menjadi bagian dari pemerintahan itu ada terbuka.
Mas Adit, opsinya kan ada dua kalau tidak jadi.
Bergabung dengan pemerintahan terpilih.
Nantinya PDIP akan berada di luar pemerintahan.
Jadi pejuang tunggal di oposisi di.
Ya, saya pikir PDIP tidak tunggal.
PDIP dan PKS yang akan.
Kemudian adalah kita semua.
Bertanya tanya memang apakah kemudian.
Yang di luar pemerintahan atau oposisi ini.
Anda melihatnya PDIP bisa bekerja sama dengan PKS? Sama salam berkhidmat.
Mas Adit kalau berada di luar pemerintahan?
Saya pikir agendanya jelas kalau di luar pemerintahan.
Bisa duduk bareng gitu ya. Karena kepentingannya.
Ke depan gitu ya. Entah tiba-tiba.
Bergabung di dalam pemerintahan atau bergonta ganti.
Jadi saya menduga begitu.
Jadi bukan hanya tunggal.
Sikap resmi yang seperti apa terkait dengan itu.
Kita tunggu saja, Mas. Oke.
Sikap politik dari PDI Perjuangan.
Kita akan nantikan bersama. Terima kasih.
Terima kasih juga, Pak.